Calon penumpang kereta mengikuti uji swab dengan sistem Polymerase Chain Reaction atau PCR di Stasiun Bekasi Selasa pagi.
Jumlah petugas medis mengenakan APD lengkap ditempatkan di dua pintu masuk Stasiun Bekasi, yakni pintu selatan dan pintu utara.
Uji sampel swab dilakukan karena temuan dua penumpang KRL di wilayah Bogor, Jawa Barat yang dinyatakan positif COVID-19.
Selain itu, uji swab juga dilakukan guna mengetahui wilayah penyebaran COVID-19 di Kota Bekasi dan sekitarnya.
Uji sampel swab digelar dari pukul 5 hingga 7 pagi.
Hasil uji swab yang keluar dalam waktu 3 jam akan dikirim melalui pesan singkat.
Sementara bagi yang positif COVID-19 akan dijemput petugas medis.
Jumlah penumpang di Stasiun Bekasi telah

ada misalnya yang positif segera saya hubungin gitu aja untuk melakukan tindak lanjutnya seperti apa
Untuk lakukan tindak lanjutnya seperti apa. 450 alat PCR disiapkan untuk melakukan uji swab di kawasan Bekasi pada Selasa.
Sementara data warga positif COVID-19 di Kota Bekasi cenderung menurun pada 3 hari terakhir.
Tim Liputan CNN Indonesia.